Untuk nantinya rumah-rumah yang rusak berat, yang rusak ringan, yang rusak sedang.
Pemerintah akan memberikan bantuan.
Yang rusak berat akan diberikan bantuan 50 juta.
Yang sedang diberikan bantuan 25 juta dan yang ringan diberikan bantuan 10 juta.